Dan bapak-bapak yang bareng dia itu kan tim penyidik kepolisian yang waktu itu nanyain gue. Ngapain ke sini? Jangan-jangan Sumarno di rumah sakit ini. Gawat. Jangan.
Sampai Sumarno bicara ke mereka. Meski Pak Surya sudah memberikan keterangan bahwa Bu Elsa bersalah, tapi kita masih belum bisa menahannya, Pak. Kalau
Bu Sarah masih bertahan pada pengakuannya. Benar, dari pihak Pak Aldebaran juga belum punya bukti. Belum ada saksi yang
Bisa memberi keterangan valid yang bisa menguatkan bahwa Bu Elsa pelakunya. Izin, Pak. Pak, ada tamu. Siapa, Pak? Pak Aldebaran. Tolong ditemuin ya. Siap, Dan. Gemoy, udah sekolahnya? Kita pulang yuk. Mbak, Bu Andin nggak ikut ya jemput Rena hari ini? Oh, tadinya mau ngikut.
Tapi karena tadi mual-mual jadi akhirnya nggak ikut. Biasa kan lagi hamil. Memangnya ada apa ya, Miss ya? Ada yang harus disampaikan gitu biar nanti saya yang sampaikan ke Bu Andin. Nggak apa-apa, saya
sampai jumpa di video selanjutnya
Ada apa, Pak? Tadi Pak Surya memberikan keterangan bahwa pelaku sebenarnya adalah
Elsa. Dia mengatakan dapat keterangan itu dari Bu Sarah. Lalu? Tapi masalahnya,
Bu Sarah tetap kekeh pada pengakuannya. Jadi kami masih membutuhkan saksi dan bukti. Kebetulan Pak Sumarno sudah mulai pulih, Pak. Dan
Sudah mulai sadar. Dia sempat berbicara ke saya, sudah siap untuk dimintai keterangan. Mungkin keterangan dari Pak
Bisa menguatkan penyelidikan ini, Pak. Syukur, Pak. Kira-kira kapan Pak Sumarno bisa ke sini? Gini Pak, mungkin kalau memang nggak keberatan, Bapak dan tim.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama atasan saya, Pak. Sebentar lagi, Elsa. Sebentar lagi. Istirahat. Andin lagi mual-mual, mungkin gara-gara hamil. Terus saya juga nyuruh Andin nggak megang handphone, takut ada radiasi bikin kepalanya Andin pusing. Dan hari ini juga Andin nggak nganterin Rena ke
Sekolah kok, Pak. Ada apa ya, Pak? Papa minta maaf ya, Al. Soal apa, Pak? Papa udah salah sama kamu dan Andin. Sebenarnya Papa udah tahu kalau pembunuhnya adalah Elsa. Mama yang kasih.
Kasih tahu. Mama yang udah mengaku waktu papa ke kantor polisi. Papa nggak ngomong sama kalian karena mama mengancam mau bunuh diri. Jujur, papa bingung banget. Papa bingung sekali. Papa.
Seperti ada beban di hati Papa. Tapi hari ini Papa udah ke kantor polisi. Papa udah bilang semuanya sama polisi. Papa udah bersaksi depan polisi kalau pembunuhnya adalah

Sebuah kebenaran. Penyidik juga barusan udah bilang ke saya kok, Pak. Mereka udah bilang? Iya, jadi sekarang saya sama tim penyidik lagi mau ke rumah sakit ketemu.
Sama Pak Sumarno. Pak Sumarno mau diminta keterangan oleh penyidik. Nanti kalau ada info lebih lanjut saya kabarin Bapak ya.

Udah, Mbak Jen? Iya, udah, Tante. Alhamdulillah, akhirnya acara prewedding kalian itu sudah selesai dan berjalan dengan lancar. Oh ya,
Harus kalian datang.
Ini juga pesan dari Papa, Pak Nicholas. Ke mana, Tante?
Itu loh.
Butik. Tempat ini ngukur baju couple untuk acara pertunangan kalian, ya? Ma, nanti-nanti aja ya. Aduh, kamu nih gimana sih? Kan acaranya minggu depan. Ya, jadi mesti dari sekarang ngurusnya. Ini juga pesan dari Papa, Pak Nikolas. Pak Nikolas tahu karena kalian
Itu kan tim penyidik.
Kepolisian yang waktu itu nanyain gue, ngapain ke sini?
Jangan-jangan Sumarno di rumah sakit ini. Gawat.
Jangan sampai Sumarno bicara ke mereka.
Kondisi Pak Sumarno sudah stabil kan, Pak?
Dan dokter juga mengasih izin kalau kita menanyai beliau.
Kata dokter pemeriksaan hari ini sangat baik, Pak.
Masker oksigennya juga sudah dilepas. Jadi kita bisa tanya Iri.
Bener dugaan gue, Sumarno ada di sini.
Papa udah bicara semuanya sama penyidik.
Dan sekarang penyidik sudah tahu.
Penyidik sudah tahu kalau pelakunya itu bukan Mama.